Tapi mau usaha.
Aku lagi mikir mau usaha apa sambil nabung.
Begitu aku udah tahu mau usaha apa.
Aku juga udah punya modal.
Terus nikahnya kapan?
Dari tadi bilang sebentar lagi.
Nggak bisa buru-buru.
Bye.
gak bisa buru buru
Udah sarapan, Jang?
Nasi goreng spesial.
Nasi goreng biasa.
Nasi sisa tadi malam.
Kasih garam sama kecap aja.
Masih untung segitu juga.
Udah ada yang nyiapin sarapan.
Kalau saya mah harus nyari tukang nasi kuning dulu.
Cepat-cepat punya kerja. Jadi pengangguran itu lebih capek dibanding olahraga. Di Soekarno Hatta ada perumahan baru. Coba Akang ke sana tanya-tanya.
Kata orang-orang harganya murah.
Semurah-murahnya harga rumah, tetap aja nggak murah.
Tapi kan bisa kredit.
Kalau nanti dipakai buat bayar kredit, akang nggak bisa nabung buat usaha lele.
Nining kan udah bilang berapa kali, buat apa akang usaha lele?
Nanti usaha Akang rugi lagi, terus habis lagi.
Mending dipakai buat kredit rumah.
Akang harus coba lagi. Akang harus punya bisnis baru.
Gak perlu, bisnis akang yang sekarang udah enak.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Kita panas panasan kerja, dia tinggal nerima uangnya aja.
Ya udah, nanti akan ke Soekarno Hatta.
Lihat perumahan yang kamu bilang, terus nanya-nanya harganya.
Jangan duduk aja.
Sana urus iuran.
Uang dari pasar, dari parkir.
Kalau kamu nggak sempat ke bank, bisa titipin ke Unang.
Dia setor iuran pasar ke bank setiap hari.
Kecuali Sabtu sama Minggu.
Setornya digabung sama uang yang hari Senin.
Ya.
Anak buah Kang Dik Dik orang baru, tapi kurang ajar.
Kurang ajar gimana?
Saya dipanggil kumis.
Tadi dia lempar pakai telur, saya mau balas.
Waktu dia lempar telur, itu sudah balasan gara-gara kamu.
Jadinya sudah impas.
Aslinya dari mana, Mas Bro?
Kang Bro dari mana?
Jauh-jauh dari Cirebon ke Bandung cuma jadi tukang parkir.
Mas Pur juga jauh-jauh dari Cilacap ke Bandung cuma jadi tukang ngamen.
Biarin aja lah, Kang Bro.
Euis.
Sentosa.
Berisik, Mas.
Kamu berangkat besok atau lusa?
Gak lagi repot buat persiapan ke Jakarta?
Makan siang bareng lagi yuk.
Mumpung masih di Bandung.
Di tempat kemarin?
Yaudah, nanti aku ajakin Sonia ya.
Lagi ditelepon kamu.
Cuma kangen aja.
Serius, Mas Bro dulunya mau jadi tentara?
Kalau berhasil, saya nggak jadi tukang ngamen.
Ya seperti biasa.
Di rumah aja.
Nanti kita jalan jalan lagi yuk.
Tadinya ikut saudara jualan nasi jamblang.
Nasi jamblang itu makanan khas Cirebon ya?
Nasi yang dibungkus daun jati.
Saya cuma jadi pembantu.
Saya pengen maju.
Terus saya ngelamar kerja di restoran.
Jadi pelayan juga.
Kalau jadi pelayan juga.
Di mana letak majunya?
Pindah ke restoran besar.
Dapat setengah tahun.
Terus restorannya tutup.
Kenapa nggak balik lagi bantuin saudara kamu jualan nasi jamblang?
Masa cuma izin mau pergi aja malu?
Kan kemarin udah pergi.
Gak apa-apa tuh.
Nanti kasih kabar ya.
Kalau kamu udah ngomong sama Teh Kirani.
Jadi gara-gara malu.
Kang Bro nggak balik lagi bantuin saudara jualan nasi jamblang?
Jadi tukang parkir di sini?
Sempet nganggur dulu.
Ada apa, Kak Ubed?
Masih di kampus?
Sebelum pulang mau mampir nggak beli cilok?
Ciloknya 5.000.
Kalau mau delivery juga bisa.
Udah gak suka cilok.
Suka, tapi kan gak harus tiap hari makan cilok.
Yaudah kalau gitu.
Abisnya Om lama sih.
Barusan itu telepon penting.
Ya udah kalau nggak percaya.
Udah, cepetan. Ciloknya 5.000.
Ciloknya 5.000.
Sambil senyum atuh.
Kalau nggak senyum, saya nggak mau.
Nggak senyum juga nggak apa-apa.
Kang, ada telepon.
Mau dijawab malah mati.
Nanti juga bunyi lagi.
Bisa nebak bakal bunyi lagi.
Ada waktu buat ketemu?
Orang dengan tampang seperti kamu.
Dengan pergaulan seperti kamu.
Dengan kerjaan seperti kamu.
Nggak pantes pakai istilah curhat.
Saya mau konsultasi.
Saya bukan konsultan.
Saya mau minta pendapat Akang.
Kalau mau minta pendapat saya boleh.
Kalau mau minta pendapatan saya, jangan.
Pendapat, Kang, bukan pendapatan.
Kalau kapan-kapan mah, Kang, nggak pasti atuh.
Nanti aja kalau pas saya mau keluar.
Kang Epul udah berapa lama nganggur?
Belum lama, baru 3 tahun.
Mau makan siang?
Kang Epul mau kerja?
Kerja apa aja?
Kang Epul orangnya nggak gengsian kan?
Mau capek kan?
Kang Epul mau ikut kerja di sini?
Ikut marut singkong, terus ikut jualan kicimpring juga.
Nganter ke toko-toko atau ke warung-warung.
Terus nanti kalau udah berapa hari ngecek kicimpringnya habis berapa.
Terus ngambil uangnya, terus setor ke saya.
Boleh saya pikir-pikir dulu?
Dik, tadi Prita ngajak saya makan siang.
Ya bisa atuh.
Nggak bisa.
Terus kamu ngasih tau saya buat apa?
Ya mau ngasih tahu aja.
Saya nggak mau tahu.
Lihat-lihat sepatunya dulu.
Dik dik sekarang sombong.
Jang, kata Joni, Dik Dik sekarang sombong.
Saya nelpon dia, ngasih tahu kalau Prita ngajak saya makan siang.
Eh, dia bilang, saya nggak mau tahu.
Johnny nelfon dik dik, ngasih tahu kalau Prita ngajak Johnny makan siang.
Eh, dik dik bilang, saya nggak mau tahu.
Kayaknya Dik Dik memang nggak perlu tahu.
Kalau cuma soal ada yang ngajak Johnny makan siang, itu juga nggak penting buat saya.
Saya nggak perlu tahu.
Buat apa kamu ngasih tahu Prita ngajak kamu makan siang?

Nggak perlu deh, John.
Gak perlu tahu.
Dia itu pengangguran.
3 tahun yang ngasih makan istrinya.
Akang udah baik hati mau ngasih kerjaan.
Pertama, dia nolak.
Kedua, caranya dia nolak.
Boleh saya pikir pikir dulu.
Bukan maksud dia mau sombong.
Cuma mungkin dia ngejawabnya kerasa kurang pas buat Akang.
Kamu pesan apa?
Udah sering ke sini masih bingung aja.
Yaudah, samain aja sama kamu.
Berangkat ke markas kecil sekarang.

Kamu pesen dulu aja.
Iya deh, terserah kamu aja.

Perasaan.
Terus seenaknya aja kamu nyuruh saya nunggu.
Saya nggak ada kepikiran begitu, Kang.
Buktinya kamu lama bikin saya nunggu.
Waktu tadi Akang suruh berangkat, saya langsung berangkat.
Dari terminal ke sini kan memang jauh, Kang.
Cuman saya nggak berani terlalu ngebut.
Bukan cemen, Kang.
Kalau saya terlalu ngebut, kan bisa bahaya buat saya, bisa bahaya juga buat orang lain.
Kamu lagi kampanye keselamatan lalu lintas.
Saya lagi kesel.
Kesel kenapa, Kang?
Yang kerja di rumah saya.
Nggak tahu, Kang.
Dia tetangga saya di rumah yang dulu. Saya tawarin kerja karena suaminya pengangguran.
Bantu bantu istri saya.
Kemarin saya tawarin suaminya ikut kerja juga.
Kerja apa, Kang?
Marut singkong sama ikut ngejual kicimpring.
Suaminya nggak mau?
Iya, dia nolak.
Hah, saya kesal.
Terus caranya dia nolak, itu yang bikin saya lebih kesel.
Boleh saya pikir pikir dulu.
Saya mau minta pendapat Akang.
Dia nggak mau uang saya ditabung buat nanti usaha lele.
Katanya takut gagal lagi.
Dia maunya saya beli rumah aja.
Jangan minta pendapat atau masukan dari saya sekarang.
Saya lagi kesel sama suaminya Ce Edo yang pengangguran, miskin, tapi sombong.

Ngerongrong. Nggak mau uangnya si Gobang ditabung nanti buat usaha lele.
Katanya takut gagal lagi.
Istrinya si Gobang maunya beli rumah.
Pendapat Akang apa?
Akang belum ngasih pendapat.
Masih kesel sama suaminya Ce Edo.
Yang pengangguran, miskin, tapi sombong.
Biar kamu bukan anak buah saya lagi.
Nomor HP kamu belum saya hapus.
Buat jaga-jaga kalau kamu nelpon saya.
Saya masih punya nomor HP kamu.
Terima kasih, Kang.
Saya ngomongnya belum selesai.
Barusan saya ketemu si Gobang.
Dia bilang istrinya mau dibeliin rumah.
Bukannya Kang Gobang udah punya rumah?
Mungkin istrinya pengen punya rumah yang lebih bagus.
Soal dia mau pensiun.
Itu bener atau enggak?
Pergi ketemu Kang Mus.
Pergi ketemu Kang Mus.
Kenapa nggak bilang?
Bukan harus bilang.
Udah lama nggak ketemu Kang Mus.
Ya, nanti kalau ketemu lagi.
Saya sampaikan ya.
Terima kasih sebelumnya.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Mod, kamu bener soal Kang Gobang.
Saya barusan dapat info dari Kang Mus.
Dia mau beli rumah baru buat istrinya.
Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Habis ketemu Kang Mus, tadinya mau curhat.
Begitu ketemu malah Kang Musnya yang curhat.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ya, Bos Jamal memang hebat.
Dia dapat info tambahan dari Kang Mus.
Gobang mau beliin rumah baru buat istrinya.
Kan udah minum es teh lemon.
Gobang yang udah nggak setor ke Muslihat.
Sudah banyak uang.
Dia mau beliin rumah buat istrinya.
Bos Jamal mau beliin rumah nggak?
ya namanya biar nyantanya wegengnya bawah

Teh. Kering, karatan.
Oli sama Amin. Kenapa sekarang gak dikasih oli?

Yaudah, kamu kasih oli.
Iya teh nanti.
Kenapa nggak sekarang?
Iya Teh sekarang.
Kamu udah sampai rumah?
Udah, kalau kamu mau jemput setengah jam lagi aja.
Teh, olinya di mana?
Di pasar kita punya si Una.
Di terminal kita punya si Kemot.
Mau beli rumah di mana, Bos?
Siapa yang mau beli rumah?
Kirain mau beli rumah.
Di jalan kita belum punya siapa-siapa.
Belum ada orang di antara Murad sama Pipit.
Kita harus cari orang buat urus Murad sama Pipit.
Terus targetnya apa?
Murad sama Pipit itu satu paket.
Bikin mereka
Harusnya barusan beli gorengan dulu buat cemilan.
Kamu kan baru makan, masa udah lapar lagi? Nggak tahu. Kamu harus ke dokter. Periksa. Periksa kenapa?
Pasti ada masalah.
Lapar itu memang masalah.
Masalah yang hanya bisa diselesaikan dengan makan.
Maksud saya, mungkin kamu punya penyakit.
Lapar mah lapar, bukan penyakit.
Terserah. Terserah apa?
Mau dijemput jam berapa?
Nunggu Teh Kinanti pergi.
Lagi nunggu dijemput Auyan.
Kalau Teh Kinanti sudah pergi, cepet kasih kabar.
Mau jemput Teh Kinanti?
Ini aku barusan minjem sama temen.
Dapatnya yang gini.
kamunya tetep cantik
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
Aku
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
Bang.
gak usah banyak ngomong
gak usah banyak ngomong
Aku
Aku
gak usah banyak ngomong
Thank you.
gak usah banyak ngomong
Perginya lama? Kayaknya.
Lama. Soalnya perginya.
Jauh. Ke mana?
Keraton. Kita? Kita mah.
Kenapa kamu sukanya di sini?
Iya, aku tahu.
Pernah lihat gambarnya di internet.
Sebelum ke Jakarta kamu harus pergi ke sana.
Biar gak malu.
Masa orang Bandung belum pernah pergi ke tebing keraton?
Aku jadi gak yakin kita bisa sampai.
Aku yakin pasti bisa.
Memangnya kamu udah coba cari kerja lain?
Mungkin aku gak kerja ke orang.
Mudah-mudahan begitu aku udah tahu mau usaha apa, aku juga udah punya modal.
Terus nikahnya kapan?
Dari tadi bilang sebentar lagi.
Tapi nggak sampai-sampai.
Nyopet itu nggak bisa buru-buru.
Harus lihat situasi dulu.
Seperti cicak-cicak di dinding yang diam-diam merayap.
Begitu datang seekor nyamuk,
Seperti mau mencopet. Meskipun.
Sebenarnya kita memang mau mencopet.
Begitu situasi kondusif.
Dan orang di sekitar juga tidak sadar, tangan kita.
Masa megang aja nggak boleh?
Gak ada salahnya nyopet sendiri.
Atau apa pun istilahnya.
Tapi nyopet secara tim.
Itu lebih baik.
Ada yang tugasnya beraksi.
Ada yang tugasnya mengawasi dan melindungi.
Takut nanti Teh Kinanti nyampe rumah duluan.
Kalau pergi ke tebing keraton mah.
Malahan sekarang paling baru sampai.
Akhirnya kita sampai.
Saya cukupkan kuliah untuk hari ini.
Dulu waktu zaman sekolah.
Kita satu sekolah.
Cuma saling kenal.
Cuma kenal begitu aja.
Gak pernah ketemu lagi.
Padahal kita tinggal di kota yang sama di Bandung.
Lama ya kita nggak ketemu lagi.
Satu tahun setengah yang lalu.
Kita ketemu lagi.
Kamu udah berubah.
Sama kayak zaman sekolah.
Kalau aku sempet pangling.
Setelah lama gak ketemu.
Kamu kelihatan jauh lebih cantik.
Kenapa kamu mau pergi?
Bertahun-tahun aku sempat gak punya rasa cinta sama papi.
Aku cuma menerima takdir.
Bahwa dia papi.
Aku.
bahwa dia papi aku
Tentang siapa papi.
Apa cerita orang?
Ngebuat aku ngerasa gak nyaman.
Sebelum Papi pergi.
Setelah papi pergi.
Mencari fakta tentang Papi.
Papi.
Emang seperti yang dibilang banyak orang.
Tapi bukan seperti penjahat.
tapi bukan seperti penjahat
Membantu banyak orang.
Yang dianggap seperti keluarganya.
Orang yang sadar.
Akan kesalahan di masa lalunya.
Sebelum akhir hayatnya.
Aku.
Dengan cap buruk.
Pergi sebagai orang baik.
pergi sebagai orang baik
aku harus pergi dari rumah
Aku harus pergi dari rumah.
untuk menjaga jarak
Untuk menjaga jarak.
entah fungsi peny blade
tentang tipis peminu
tentang gustasi trint